Musibah kebakaran puluhan kios di Pasar Gembong, Kecamatan Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten.
Minggu dini hari disusul aksi penjarahan. Tidak adanya penjagaan baik dari pihak pasar maupun
Aparat terkait, Minggu petang, sejumlah warga beramai-ramai mengambil barang dagangan di
Kios milik pedagang yang terbakar. Para penjarah adalah warga yang tinggal tak jauh dari pasar.
Tak hanya makanan seperti makanan beku hingga bumbu dapur, para penjarah juga mengambil barang.
Elektronik yang masih utuh seperti mesin pendingin. Pada ngambilin orang kena musibah malah di.
Diambilin. Apa aja yang diambil, Pak? Ya, itu barang frozen tuh, barang frozenan. Kayak kacang-kacangannya yang masih bisa ini kayaknya.
Makan kayak itu. Kalau tadi siang saya cek itu masih utuh ini, masih belum ada orang. Ini freezer aja hilang satu kan.
Sebelumnya kebakaran menimpa sedikitnya 30 kios yang berada di bagian tengah Pasar Gembong. Api
Berhasil dipadamkan setelah 5 unit mobil pemadam kebakaran dari Kabupaten Tangerang,
Didatangkan. Hingga kini kasus kebakaran ini masih didalami Polresta Tangerang. Dodi Wahyudi, Tangerang.